Sedan mengalami kecelakaan beruntun dengan menabrak dua kendaraan lain dari arah berlawanan di kilometer 53 ruas tol Jor Cakung, Jakarta Timur. Tiga kendaraan rusak parah dengan sejumlah penumpang mobil mengalami luka-luka. Ininya emang salah patah, mobil Mercy-nya. Mobil Mercy-nya. Melawan arah dari tol Kalimalang. Jadi emang terjadi kecelakaan beruntun. Kecelakaan beruntun. Iya. Oh, berapa mobil, Mas, yang terlibat kecelakaan akhirnya? Tiga. Tiga ya? Iya. Termasuk yang Mercy ini berarti? Iya. Sementara diduga sopir mengantuk,
Pengemudi truk trailer menabrak mobil elf.
Syarat penumpang dari arah berlawanan.
Di Jalan Raya Gampeng Rejo.
Kabupaten Kediri, Sabtu pagi.
Empat penumpang kendaraan Elf meninggal.
Tiga penumpang tewas seketika.
Sementara satu lainnya meninggal dalam.
Perjalanan menuju Rumah Sakit Bayangkara.
Kediri. 6 penumpang lainnya.
Kini dirawat karena mengalami luka.
Sudah di tengah jalan situ.
Sedangkan lawannya.
Sudah tidak ada.
Mobil Elf yang sempat melintang.
Di tengah jalan kini sudah.
Dipindahkan ke Mapolsek Ngasem, Jawa Timur.
Sedangkan polisi masih.
Memburu pengemudi truk trailer yang.
Tim Liputan CNN Indonesia.